Saya mencabut sehelai bulu di kepalamu, Ratu.
Lakukanlah, Junet. Aku senang bisa membahagiakanmu.
Terima kasih, Ratu.
Pak, Pak bangun, Pak.
Bangun, udah siang itu, bangun.
Bangun, udah siang.
Pak, barang-barang persediaan di warung itu udah hampir habis.
Aku minta duit mau belanja.
Nggak ada duit.
Bengkel lagi sepi.
Kok nggak ada duit sih, Pak?
Gimana aku mau belanja?
Gimana aku mau jualan?
Kalau Bapak nggak ngasih duit.
Pakai uang simpanan kamu dulu kan bisa.
Itu kalung ada dijual dulu dong.
Pelit banget sih.
Bapak gimana sih?
Tiap minggu aku terus yang nombok.
Bapak dong yang cari duit.
Udah sana bangun, cari duit.
Aku butuh duit.
Makasih, Pak. Sama-sama.
Mas. Hah? Mas, minta.
Motornya bener.
Nggak tahu.
Jok, ini kan motor Mas Cakil ini kan ntar siang diambil.
Kamu benerin itu dulu.
Tadi apa?
Karburator, busi komplit.
Oke. Ya.
Lumayan juga hasil hari ini.
Si Mansur pasti stres melihatnya.
Tapi biarin aja.
Biar dia tahu bagaimana rasanya menjadi orang sombong.
Bos, bengkel si Junet sekarang maju pesat, Bos.
Dari tadi saya hitung sudah ada 10 motor, Bos.
Kita satu pun belum dapat, Bos.
Bengkel belum seminggu ramenya sudah kayak pasar.
Dari tadi tidak satu pun motor yang datang ke bengkel kita.
Coba kalau dulu si Junet tidak dipecat, bos.
Kalau bengkel kita mau laris, kamu tuh rajin dong bekerjanya, ya.
Jangan-jangan si Junet pakai orang pinter, Bos.
Bengkel baru seminggu dibuka, sudah kayak pasar, bos.
Kalau kamu ndak mau diem mulutmu, saya lempar sama bolpen kamu ya.
Ngoceh aja dari tadi, nggak tahu orang lagi mumet.
Mungkin si Sontoloyo itu benar.
Pasti si Junet pakai dukun.
Aku harus bertindak cepat.
Sebelum bangsat itu merajalela, dia harus disantet.
kita sekarang oke

aku harus tenang
Nanti malam kamu taruh sesajian ini di keempat sudut bengkel itu.
Besok, sainganmu itu akan kehilangan semua langganannya.
Karena bengkelnya berbau busuk.
Kok cuma bau busuk, Mbak.
Itu baru tahap yang pertama.
Aku bahagia sekali malam ini, Junet.
Saya senang sekali mendengarnya.
Ratu telah memberikan semua kekayaan kepada saya.
Dan sekarang saya bisa mewujudkan apa saja keinginan saya, Ratu.
Kamu harus berhati-hati.
Banyak orang yang iri padamu. Baik, Ratu.
Saya tahu, Ratu, pasti banyak orang iri pada saya.
Tapi saya tidak peduli, Ratu.
Kamu tidak usah khawatir.
Aku akan selalu melindungimu.
Rasakan kamu, Junet.
Tidak boleh.
Yang menyaingi pisau.
Serigala. Ada apa, Mas? Mas, mau ke mana, Mas?
Diam aja di sini.
Mas mau
dan terbaik lagi
mau kemana mas
kamu diam aja disini
mas mau kemana mas
aku sangat merindukanmu junet
Aku
Aku.
Aku
Aku
Ratu Serigala.
kau tidak tahu
topik yang mereka tunda